gimana kalau teteh bantuin kamu jual jamu
Biarkan kamu berdekatan terus sama.
Bapak kamu. Hah? Yang bener lu Dewi udah berhenti kerja? Iya, gue dengar sendiri dari
Bos Jos kalau dia lagi nyari orang buat gantiin si Dewi. Hore, gue berhasil. Yes, gue
aduh kamu kok jalannya cepat banget sih
Gak pesen, sebelum ada penggantinya Dewi, semua kerjaan Dewi lo yang ngerjain. Hah? Gue? Kok gue? Mai, Mai, tunggu bentar, Mai. Mai, Teteh kan sekarang belum ada kerjaan. Gimana kalau Teteh
Teh bantuin kamu jual jamu. Nggak usah, Teh. Maya bisa pergi sendiri. Mai, Mai, Mai, tunggu dulu. Aduh, kamu kok jalannya cepat banget sih? Padahal kan ini berat. Teh, mau apa lagi sih?
Maya mau pergi nih sekarang, mau jualan, udah kesiangan.
Iya, Mai. Tapi kan kalau kita jualannya berdua,
Pasti kan lebih cepat laku.
Oh, jadi menurut Teteh,
Maya nggak bisa jualan jamu sendirian.
Karena Teh Dewi lebih cantik dari Maya.
Jadi semua orang mau beli sama Teh Dewi.
Kenapa sih Teteh harus egois ini?
Harus seserakah ini sama Maya.
Semua yang Maya punya Teh Dewi ambil.
Sampai kerjaan Maya pun Teh Dewi mau ambil, Teh.
Teteh nggak ngerti.
Udah deh, Teh Dewi pikir sendiri.
Maya mau jualan.
Telah ku berikan seluruh hati.
Mau ngapain lagi sih kamu datang ke sini?
Ya, jelas untuk kunjungin calon mertua tercinta dong. Bu,
Ibu harusnya berterima kasih nih sama Gustaf.
Akhirnya doa ibu terkabul.
dewi bisa keluar
Bisa keluar dari kafenya Bos Jos.
Oh, kamu yang bikin Dewi keluar.
Apa sih yang nggak bisa dilakukan sama Gustaf?
Nih Bu, berkat kecemerlangan otak saya.
Akhirnya saya menemukan sebuah ide yang sangat hebat.
Saya bikin seolah-olah itu Dewi berbuat mesum di kafenya Bos Jos.
Akhirnya kan teman-temannya ngatain dia, terus mencela dia.
Terus Dewinya tuh akhirnya nggak tahan.
Cabut deh dari kafenya Bos Jos.
Gimana, Bu? Hebat kan?
Calon mantu ibu. Jadi sekarang saya bisa makan siang di sini kan?
Tapi tampar sih.
Dasar kamu laki-laki gak berguna.
Otak taruh dengkul, makanya bloonnya setengah mati.
Oh, jadi kamu biang keroknya, ya?
Kamu yang udah bikin Dewi dicap jelek sama temen-temennya.
Ibu kok malah nampar saya? Harusnya ibu tuh berterima kasih.
Karena saya tuh calon mantu ibu yang udah berbakti sama calon mertua.
Eh, siapa yang pengen punya calon mantu kayak kamu? Hah?
Sudi. Sekarang kamu pergi dari sini, pergi.
Bu, nggak apa-apa deh Bu, saya ditampar lagi, Bu.
Ya Bu ya, saya belum makan udah 3 hari.
Saudara-saudara sekalian, berkat proyek-proyek besar kita tahun ini,
Kita akan mendapatkan penghargaan perusahaan periklanan terinovasi se-Jakarta.
Dan ini semua terwujud karena saudara-saudara sekalian.
Andre, nanti kamu yang akan menerima penghargaan itu ya.
setelah itu saya berhasil membuka